Arahnya ke sana. Ya, kita ke sana.
Aja yuk. Ayo kita kejar.
Yuk. Kak, Rafa takut, Kak. Nanti kita ketahuan. Itu kan baju.
Jin batu akik. Umpet di sana. Itu kan Positi.
Biasa beli perhiasan.
Hari ini hasilnya oke nggak?
Kuduna mah lebih banyak dari ini.
Cuman tadi panik.
Ya udah tuh Kang, lumayan segini juga.
Daripada enggak sama sekali.
Bentar lagi nih.
Kita bakal jadi orang kaya.
Karena rencana kita tuh berhasil.
Meneror warga kampung Bumisari.
Nah, eta Neng bener.
Tos lah atuh.
Udah siuman nih, udah bangun.
Seperti apa coba jinnya?
Aku nyerah, Pak RT.
Jinnya itu terlalu berat untuk dilawan, Pak RT.
Iya bener Pak RT.
Tadi saya juga lihat.
Serem banget itu setannya.
Saya juga ngeliat makanya ngibrit juga.
Ya sudahlah, mau gimana lagi?
Kalau begini caranya saya harus mengambil keputusan.
Dong, Pak, Bapak tuh mesti tanggung jawab.
Bapak kan jenderal.
Ketua RT di kampung ini.
Jadi Bapak tuh segera ngambil keputusan. Apa, Pak, keputusannya?
Mau gak mau.
Saya harus mengambil keputusan.
Bahwa Mas Marmo harus pergi dari kampung ini.
Jadi Pak RT mau ngusir saya, Pak RT?
Gara-gara kamu ada jin batu akik di kampung sini.
Jadi malam.
kamu dan bapaknya harus pergi dari kampung ini
Dan juga batu akik kamu harus pergi dari sini.
Terus saya harus tinggal di mana, Pak RT?
Pak RT, sebenarnya sih kasihan.
Tapi demi ketentraman kampung kita.
Mas Marmo harus pergi dari kampung kita.
Udah dari tadi. Ah.
Ya udah kalau gitu.
Aku pergi malam ini.
Ya udah sana.
Pelukan lu mau naik haji lu peluk-pelukan sama gua.
Batu akik aku ada di dalam.
Bella ngapain nih?
Apaan tuh, Pak RT? WA.
Dari ya ada video, ntar loading dulu.
Nah, dapat sinyalnya.
Enak juga ya, bentar lagi nih.
Kita bakal jadi orang kaya.
Harus. Kenapa coba? Karena rencana kita tuh berhasil.
Meneror warga kampung Bumisari.
Batu akik itu bikinan dia.
Rekayasanya Neng Siti tuh ya Pak RT.
Sekarang teh waktunya nyantai.
Kayak di pantai.
Ngitungin hasil jualan batu akik.
Kira-kira teh besok.
di apa ya

Eh, aya naon?
Pakai nanya deui.
Harusnya kita yang nanya sama Neng Siti.
Ada apa sebenarnya ini, coba aja dijelaskan.
Ada apa sih Pak RT?
Saya teh jadi bingung.
Ih, pura-pura bingung deh.
Ah, masih bingung.
Kalau saya tunjukin ini.
Ari Pak RT saha eta nu ngerekam?
Bukti nyata bubuk roti dina mata.
Sekarang Neng Siti udah gak bisa ngelak lagi kan?
Perbuatan yang kamu lakukan itu sangat jahat.
Kamu membuat jin setan batu akik.
Ternyata kamu hanya ingin mencuri apa?
Mencuri batu akiknya milik Mas Marmo. Nah.
Neng Siti mah kasihan tuh Mas Marmo.
Cuma gara-gara pengen nyuri batu akiknya aja.
Kamu tega-teganya kayak gini.
Ternyata kamu itu biang kerok semua ini ya.
Salah paham.
Salah paham.
Salah paham apa Bu Siti?
Nih, aku nemuin bajunya Jin di rumah ini.
Nah, tuh, lihat tuh. Hah?
Udah ketahuan bajunya ada.
Masih mau ngeles lagi.
Kamu tuh biang rusuh ya.
Udah nuduh Mas Marmo lagi.
Kan kasihan Mas Marmo dagangannya.
Kan kasihan dagangannya.
Ngerasain nggak kalau difitnah seperti itu?
Seperti apa rasanya?
Lagian saya heran deh.
Sebenarnya teh tujuannya Neng Siti.
Teh naon sih?
Kenapa harus nakut-nakutin warga?
Kunaon cik?
Tuh kan Bu Messi juga jangan pancing emosi atuh Bu Messi.
Jawab. Tuh, diam, diam, diam. Ini diam. Oke. Saya terpaksa sholat id mau ini.
Terpaksa.
tuh diam diam
Sampai jumpa.